Usai 2 tahun tak digelar, tahun ini Federasi Ice Skating Indonesia atau FISI kembali menggelar kejuaraan nasional.
Indonesia Figure Skating National Championship yang digelar di Ocean Center Arena.
BX Ring Bintaro Exchange Mall mulai hari Sabtu 21 Mei 2022 hingga 23 Mei 2022 mendatang.
Ratusan atlet ice skating junior dan senior pun menunjukkan aksinya dalam kejurnas ini.
Bahkan beberapa atlet ice skating mengaku antusias dan semangat untuk mengikuti kejurnas kali ini.
Lantaran sudah 2,5 tahun mereka tak ikut kompetisi. Ya, karena kan kita juga ini nasional.
Pada tahun ini ada beberapa kategori yang akan dipertandingkan.
Seperti basic starlet, starlet, preliminary, dan lainnya.
Selain jumlah peserta yang kian bertambah dibandingkan dengan tahun 2019 yang hanya berjumlah 86 peserta.
Persaingan pun semakin ketat.
Merupakan kejuaraan nasional figure skating tahun 2000.
Di mana dihadiri atau diikuti oleh 103 atlet.
Di mana terdiri dari 101 dari 6 provinsi ya, dan 2 atlet itu dari Filipina.
Merupakan turnamen ketiga setelah tahun 2019.
Diharapkan kejuaraan ini dapat melahirkan atlet ice skating baru.
yang dapat berkompetisi di Pekan Olahraga Nasional atau PON.
Atau bahkan kompetisi tingkat internasional seperti SEA Games ataupun Olimpiade.
Adi Dwinanda, Urip Handoyo, Jakarta.